Ada polisi nyariin kamu. Apa?
Iya. Apa polisi udah tahu juga?
Kalau Nisa yang sabotase mobil Mama Retno.
Selamat pagi. Saya dengan Bobby, suaminya Nisa.
Selamat pagi, Pak Bobi.
Ada apa ini, Pak?
Begini Pak, kami ingin minta keterangan dari Ibu Nisa.
Mengenai barang bukti yang kami miliki.
Sebuah tang yang diduga dipergunakan untuk mensabotase mobil Ibu Retno.
Yang mengakibatkan kecelakaan, Pak.
Setelah melakukan uji forensik.
Ditemukan sidik jari Ibu Nisa di dalam barang bukti tersebut.
Ibu Nisa, silakan Anda ikut kami ke kantor untuk penjelasan lebih lanjut.
Saya nggak bersalah.

saya nggak bersalah
Tunggu, tunggu, tunggu.
Harus dibawa sekarang? Pak.
Karena Ibu Nisa sekarang sudah menjadi tersangka, Pak.
Jadi mohon kerjasama dari Bapak.
Biarkan Ibu Nisa saya bawa.
Enggak, lepasin saya, Mas.
Berbuat sesuatu, Mas.
Bukan saya yang salah, tapi Dewi.
Kalau boleh saya tahu, ini
Simbol perasaan saya buat seseorang yang saya sangat cintai.
Pasti buat Dewi.
Mas Fahri mau nyatain perasaan dia buat Dewi.
Tolong diberes-beres ya.
Halo, Pak Ferry. Ya, ini dengan saya Fahri.
Gimana dengan persiapan dan dekor yang sudah saya minta?
Pak Farid tenang saja, semuanya sudah beres.
Dan untuk dekorasi sesuai dengan pesanan Pak Fahri.
Itulah karena saya pilih Cafe Melati untuk tempat saya bikin acara ini.
Acara ini sangat penting buat saya dan saya tidak mau ada masalah apa pun di sana.
Dan satu lagi, orang yang saya tunggu itu namanya Dewi Saraswati.
Jadi kalau dia sudah datang, tolong dilayan dengan baik.
Baik, Pak Fahri.
Enggak, Mas Fahri nggak boleh sampai jadian sama Dewi.
Dan aku pasti bakal tersingkir.
Aku nggak boleh kalah dari seorang perempuan penyakitan.
Dewi.